Hari ini Kejaksaan Agung memanggil Menpora Dito Ariotedjo sebagai saksi kasus korupsi pengadaan BTS 4G Kemenkominfo.
Dan pasca diperiksa selama kurang lebih 2 jam, Dito keluar dari gedung Kejagung Jakarta pada sore hari ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di sana, sudah ada rekan kami, korespondensi Indonesia, Arya Dita Utama.
Dito, kita tahu kemudian ada 24 pertanyaan yang ditanyakan kepada Menteri Dito begitu.
Apa yang kemudian detail pertanyaan yang diberikan oleh Kejagung pada Dito? Ya, halo, selamat sore, Bram. Memang tadi sempat ditanyakan juga oleh para awak media yang telah menghadiri konferensi pers usai Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo memberikan keterangan. Tapi memang disampaikan oleh Direktur
Penyidikan Jampidsus Kuntadi memang dia tidak bisa membeberkan apa aja pertanyaan yang telah diajukan kepada Dito. Tapi meskipun begitu disampaikan bahwa memang Dito dapat menyampaikan pertanyaan yang diajukan oleh penyidik dengan baik.
Memang ada 24 pertanyaan, tapi memang kita bisa menduga bahwa 24 pertanyaan itu mungkin di antaranya adalah dari keterangan yang diperoleh dari Jampidsus itu sendiri.
Mengenai informasi yang telah beredar di masyarakat.
Memang bahwa saat ini telah beredar informasi bahwa di dalam BAP salah satu tersangka kasus korupsi BTS yang merugikan negara sebanyak 8 triliun rupiah.
Yakni dari komisaris Solitech Media Energy yaitu Irwan Hermansyah.
Dia mengatakan bahwa.
Dia sempat menyerahkan sejumlah uang atau lebih tepatnya 27 miliar kepada sosok yang dia memang tidak disebut namanya.
Tapi hanya memberikan inisial dan hal itu juga telah diperkuat oleh pernyataan dari kuasa hukumnya.
Magdir Ismail mengatakan bahwa kliennya Irwan Hermawan memang tidak pernah mengatakan siapa sosok yang telah diberikan uang sebanyak 2,27 miliar tersebut.
Pada kurun waktu bulan November sampai Desember tahun 2022 tersebut.
Nah, mungkin kita bisa menduga bahwa memang pertanyaan-pertanyaannya yang diajukan oleh penyidik mungkin seputar hal itu.
Apakah betul memang di
apakah dia menerima uang tersebut
Apakah Dito mengenal dengan sosok Irwan Hermawan itu sendiri.
Tapi memang satu hal yang tadi dipertegas oleh Dirdik Jampidsus sendiri adalah bahwa memang kasus ini tidak terkait dengan kasus korupsi BTS.
Yang merugikan negara sebanyak 8 triliun rupiah.
Tapi merupakan pendalaman dari Jampidsus sendiri untuk kasus dugaan perintangan penyidikan yang mungkin diduga dilakukan oleh Irwan Hermawan itu sendiri.
Nah, memang saat ini pihak Jampidsus sendiri masih
Meminta, maksud saya masih koordinasi dengan PPATK untuk mencari aliran dana dari uang yang mungkin tadi diserahkan oleh Irwan Hermawan itu sendiri.
Tapi memang tadi juga dipertegas oleh Kuntadi, Dirdik Jampidsus, Kejagung sendiri.
Memang kasus ini memang belum tentu ada.
Bahkan juga uangnya belum tentu bukan dari hasil korupsi.
Tapi memang meskipun begitu, pihak Jampidsus akan terus mendalaminya sehingga memang apakah memang betul ada.
Maka mereka akan menghadirkan orang-orang yang diduga bertanggung jawab untuk memberikan keterangan dan mungkin untuk di.
Hadapkan di hadapan hukum itu sendiri.
Baik, Dito, kalau Anda katakan kemudian memang tidak disebutkan inisial pastinya siapa,
Lalu mengapa kemudian Dito sebagai staf khusus dari Menko Perekonomian saat itu bisa terlibat begitu?
Apa kemudian benang merahnya? Bagaimana dugaan keterkaitannya begitu, Dito?
Iya betul, hal itu juga memang sempat dipertanyakan juga oleh wartawan.
Kenapa misalnya memang tadi tidak disebut namanya secara gamblang atau secara spesifik?
Tapi kenapa tiba-tiba Menpora bisa dipanggil ke situ?
Memang tadi belum sempat dijawab.
Memang itu hanya merupakan bentuk konfirmasi dari informasi yang telah beredar di tengah masyarakat itu sendiri.
Karena memang dari informasi yang beredar disebutkan bahwa memang sosok yang menerima uang tersebut sebanyak 2,27 miliar tersebut adalah Menpora Dito Ariotedjo yang telah dibantahnya oleh sendiri.
Bahkan tadi memang Dito sendiri mengatakan bahwa memang dia berharap dapat memberikan keterangan lebih awal.
Tapi memang sempat berhalangan karena memang yang bersangkutan sedang melakukan kunjungan kerja.
Berlin, Jerman dalam rangka Special Olympics.
Dan kemudian setelah itu ketika tiba dihadapi dengan jadwal libur panjang Idul Adha sehingga baru saat ini baru dapat memberikan keterangan.
Tapi meskipun begitu, Dito sendiri mengatakan bahwa dia senang telah memberikan klarifikasi.
Sehingga dia juga bisa meluruskan berita simpang siur yang telah menjerat dirinya sendiri.
Selain itu juga Dirdik Kuntadi sendiri mengatakan bahwa memang saat ini pihak Jampidsus sendiri masih terus mendalami kasus ini.
Dan apakah betul memang keterangan.
Yang disampaikan oleh tersangka Irwan Hermawan itu sendiri memang betul adanya.
Kita kembali ke Anda.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Rekan kami korespondensi Indonesia Arya Dita Utama melaporkan langsung dari kawasan Kejagung, Jakarta Selatan.
Selamat kembali bertugas.